Seorang sopir mobil jenis SUV berinisial AM tertembak senjata api milik majikannya sendiri.
Berinisial E di Jalan Daksa Senopati, Jakarta Selatan pada Jumat 17 Februari.
Dikutip dari cnn.com, saat kejadian korban sedang mengemudikan mobil sementara majikannya
Yang duduk di belakang sebelah kiri sopir sedang memeriksa senjata api di tas miliknya.
Namun saat pelaku ingin mengunci senjata apinya, ia malah meletupkan senjata hingga
Mengenai bagian kening korban. Setelah kejadian ini, pelaku membawa korban ke rumah sakit.
Dikonfirmasi pada Senin soal penembakan ini, Kasi Humas Polres Metro Jakarta Selatan,
AKP Nurmadewi membenarkan peristiwa itu.
Jadi dari pihak rumah sakit di Jakarta Selatan ya memberitahukan kepada pihak kepolisian bahwa ada seseorang terluka tembak. Gitu. Jadi dari pihak kita mendatangi.
Norma mengungkapkan meski pelaku mengantongi izin kepemilikan senjata,
Polisi sudah menetapkannya sebagai tersangka karena lalai.